Rapat Panitia Kerja Komisi 8 DPR dengan Kementerian Agama pada Rabu malam.
Akhirnya sepakat menaikkan biaya haji yang ditanggung calon jemaah.
Dari 39,8 juta menjadi 49,8 juta rupiah atau naik sekitar 10 juta rupiah.
Besaran ini diambil dari 55,3% total biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH.
Sementara 44,7% sisanya ditanggung oleh dana nilai manfaat sebesar Rp40 juta.
Sementara itu, bagi jemaah calon haji lunas tunda tahun 2020.
Atau yang keberangkatannya tertunda sejak 2020 ke belakang tidak dibebankan biaya tambahan.
Namun, bagi jemaah calon haji lunas tunda tahun 2022 dibebankan biaya tambahan sebesar 9,4 juta rupiah.
Sedangkan bagi calon haji reguler yang memang baru
Dijadwalkan berangkat pada tahun 2023 dibebankan biaya tambahan senilai 23,5 juta rupiah.
Kita mungkin tidak terasa ideal, masih dianggap terlalu mahal.
Tapi percayalah, kita semua meyakini bahwa ini adalah ikhtiar terbaik kita.
Untuk menjaga keadilan buat 5 juta jamaah haji yang masih dalam posisi antrian.
Kenaikan biaya haji ini disambut kecewa calon jemaah.
Tidak sedikit calon jemaah haji yang kelimpungan mencari uang untuk melunasi kenaikan biaya haji.
Seperti pasangan suami istri Mugito dan Rubiat asal Purwokerto, Jawa Tengah.
Mereka mengaku terpaksa menjual mobil demi melunasi tambahan biaya haji.
Panggilan dari puskesmas 23 berangkat, tahu-tahu ongkos haji 69 lebih lah.
Saya sama suami ya sok ya, sampai jual mobil baru untuk ngongkosin haji gitu.
Tidak seberuntung pasangan suami istri Mugito dan Rubiat di Medan, Sumatera Utara.
Seorang warga bernama Sulastri, 67 tahun, seorang penjual makanan mengaku
Tidak mampu lagi mencari uang 14 juta rupiah untuk melunasi biaya haji yang naik.
Setelah tertunda selama 3 tahun akibat pandemi, cita-citanya menunaikan ibadah haji.
Sepertinya kembali bakal tertunda.
49 juta kan masih berat. Tapi kalau katanya 45 ya.
Cara berutang pun yang 8 juta itu saya jalani.
Itulah mungkin entah dari mana-mana nanti bisa dibayarkan itu.
Kalau sempat nggak berangkat udah nunggu sampai 2012 sampai sekarang ini.
12 tahun kan, sakit kali rasanya yang menunggu sampai 12 tahun tapi nggak bisa berangkat kan.
Sebelumnya, alasan pemerintah yakni Kementerian Agama menaikkan biaya haji yang ditanggung jemaah.
Adalah untuk menjaga dana pengelolaan haji agar tidak tergerus.
Pemerintah menilai biaya haji yang ditanggung jemaah dan nilai manfaat.
Harus dibuat proporsional, terlebih dana pengelolaan haji adalah hak seluruh jemaah.
Termasuk yang masih menunggu antrian.
Tim Liputan CNN Indonesia.